Tim pakar Dokter Satgas Nasional COVID-19 sekaligus dokter spesialis paru Erlina Burhan mengatakan,
Obat Covifor atau Remdesivir yang akan dipasarkan PT Kalbe Farma sebelumnya telah dimasukkan.
Dalam standar penanganan pasien COVID-19.
Obat ini sudah menjadi standar penanganan meskipun belum tersedia.
Dan masih dalam studi solidarity atau studi global dari WHO.
Erlina menambahkan obat ini akan dicoba kepada 25 pasien COVID di Rumah Sakit Persahabatan.
Karena masuk dalam protokol pengobatan.
Obat Remdesivir dulunya pernah digunakan pada pasien Ebola.
Dan sudah dipakai di beberapa negara untuk pengobatan COVID.
Dan dinilai membawa hasil yang baik.
Cara kerjanya adalah bahwa remdesivir ini menghambat replikasi virus ya.
Jadi mudah-mudahan kalau masuk remdesivir terjadi replikasi virus ini akan dihambat.
Sehingga tidak terjadi keparahan yang lebih lanjut.
Dan kemudian sistem imun.
Kita akan bisa mengendalikan.
Dan pemberiannya juga diberikan untuk melalui infus ya.
Hari pertama adalah 200 mg.
Hari berikutnya bisa sampai 5 hari atau 10 hari sebanyak 100 mg saja.
Kita tentu saja mengharapkan bahwa ke depannya remdesivir ini akan memberikan efektivitas yang baik dan
Juga aman untuk pasien-pasien COVID kita.